Imbas maraknya aksi pelecehan seksual di angkutan umum, Dinas Perhubungan DKI Jakarta berencana
Mewajibkan pemisahan tempat duduk antara pria dan wanita di dalam angkutan kota yang beroperasi di Jakarta.
Ditemui di Gedung Balai Kota DKI Jakarta pada Senin petang,
Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Syafrin Liputo mengungkapkan,
Pihaknya mewajibkan angkutan umum yang beroperasi di ibu kota memisahkan tempat duduk pria dan wanita.
Menurut dia, kebijakan ini diterapkan untuk memberi rasa aman bagi warga yang menggunakan angkot di Jakarta.
Kebijakan tersebut direncanakan mulai diberlakukan pada pekan ini.
Pada dua baris tempat duduk, penumpang pria diwajibkan berada di sisi sebelah kanan.
Sedangkan penumpang wanita diprioritaskan duduk di sebelah kiri atau bagian depan.
Ada pemisahan secara fisik, tidak lagi bercampur, dan dengan pola ini tentu kita berharap bahwa.
Pramudi akan dengan mudah mengawasi karena spion di tengah itu akan memantau.
Jika terjadi pergerakan depan antar depan, itu akan terpantau bahwa ini terjadi sesuatu yang bisa dicurigai oleh pramudi.
Sehingga dia bisa berhenti dan melaporkan kepada jajaran atau petugas yang dekat.
Dengan layanan rutenya.